Yang mengerti, sebagai yang sadar, kita sebagai yang peduli ya pada orang Indonesia, kita harus turun tangan. Jangan sampai orang.
Sakit jiwa pun terlunta-lunta di jalan, tidak terurus.
Jam menandakan waktu sholat zuhur tiba.
Dengan lantang, Suhartono melantunkan azan.
Suaranya menggema di antara para pasien Yayasan Jamrut Biru.
Kecamatan Mustika Jaya, Kota Bekasi.
Sudah 11 tahun belakangan, pria berusia 44 tahun ini.
Mengurus yayasan yang ia bangun bersama kedua adiknya.
Yayasan ini didirikan pada tahun 2009.
Dibentuk atas kepedulian Suhartono kepada para ODGJ.
Atau orang dengan gangguan jiwa yang terlantar.
Dan mendapat stigma negatif di mata masyarakat umum.
Kita sebagai yang mengerti, sebagai yang sadar.
Kita sebagai yang peduli ya.
Pada orang Indonesia kita harus turun tangan.
Jangan sampai orang sakit jiwa pun terlunta-lunta di jalan, tidak.
Suhartono sudah 23 tahun bergelut dengan dunia perawatan mental.
ia memulai berjalan dengan berat
Ia memulai pengabdiannya untuk merawat orang dengan gangguan jiwa.
Dari ilmu yang diwariskan oleh sosok orang tua angkat.
Yang mengurusnya semasa remaja.
Sebelum beliau meninggal, beliau pernah memberikan suatu wasiat kepada saya.
Nah, bahwasannya kamu dirikan lagi lah yayasan.
Beliau lah yang memberikan semangat.
Lah yang memberikan saya.
Beliaulah orang tua saya.
Bisa saya katakan walaupun hanya orang tua pungut ya.
Tapi saya bangga karena beliau menanamkan banyak ilmu ke saya.
Beliau banyak memberikan wasiat.
Bahwasannya gimana sih ngurus orang sakit jiwa dengan baik.
Hingga kini, Yayasan Jamrud Biru memiliki 215 pasien.
Dengan berbagai latar belakang dan jenis masalah gangguan jiwa yang beragam.
Namun rata-rata pasien yang ada di sini adalah penderita skizofrenia.
Ada di sini ada dua kriteria.
Pertama ada pasien yang kiriman keluarga atau diantar keluarga.
Itu untuk biaya yang pertama, biaya perawatan, pengobatan, pembinaan, pelayanan, pengurusan, kebersihan.
Gratis, saya hanya minta biaya makan.
Biaya makan sehari 4 kali, silakan hitung sendiri.
Kalau sehari makan berapa kali orang makan, itu silakan dihitung sendiri.
Terus untuk yang kedua ada pasien yang tidak ada keluarganya.
Ataupun dari jalanan terlantar, itu pertama kiriman dari kepolisian.
Kepolisian setempat, Polsek Bantar Gebang, Polres.
Terus yang kedua kiriman dari Satpol PP, kiriman dari Dinas Sosial.
Dinas Perhubungan, dinas terkait, kadang warga masyarakat, kadang kalau memang meresahkan di jalan.
Ada ketemu kami, ya kami bawa sendiri pulang.
Jadi begitulah kriteria dua pasien itu.
Kebutuhan sehari-hari pasien diurus oleh puluhan perawat Yayasan Jamrud Biru.
Yang bekerja secara sukarela.
Dari mulai menyiapkan makanan hingga memandikan pasien.
Para pasien ditempatkan di sebuah rumah besar yang dikontrak oleh Suhartono.
Dengan biaya 50 juta rupiah per tahun.
Meski tergolong besar, dengan jumlah pasien yang cenderung meningkat.
Tempat ini dikhawatirkan tidak lagi mampu menampung pasien ke depannya.
Nggak apa-apa kita ajak ngobrol. Oh, nggak apa-apa, ini namanya Pak Alsis.
Pak siapa nih, Pak?
Udah berapa lama di sini?
Pak Alsi sudah 3 tahun.
pak asis betah di sini
Belum, belum 3 tahun.
3 tahun, Pak.
Masuk 3 tahun.
Betah nggak Pak Aziz di sini?
Dalam struktur kerjanya ada betah.
Biasanya paling demen aktivitasnya ngapain di sini, Pak Aziz?
Saya keliling atas saya.
Kegiatan di sini yang paling disenengin apa?
Makan, senang tuh kalau makan.
Mau sembuh kapan Pak Aziz, mau keluar kapan?
Itu tergantung semangat saya dan pihak keluarga yang mendukung.
Dan respon dari pengurus di Yayasan Zamrud Biru.
Teman-teman di sini baik-baik semua?
Ada yang ini ikut interaktif diajak ngobrol, ada yang enggak.
Jatuh bangun dalam mengelola panti sosial.
Dirasakan Suhartono bersama pengurus lain.
Berbagai kendala selalu hadir menguji semangat ayah tiga anak ini.
Namun hal itu tidak sedikit pun mengecilkan hati Suhartono.
Untuk tegak berdiri menyembuhkan para pasiennya.
Saya tidak memandang, wah ini ada keluarganya, wah ini ada keluarganya, tidak.
Saya tidak pandang warna, tidak pandang bulu.
Dari agama apa pun ya silakan aja.
Yang penting bagi saya mereka terurus, mereka terlayani.
Yang terpenting mereka terlayani.
Terurus, terlayani, dan diobati.
Dan diberikan pembinaan.
Kalau dirawat tapi nggak diberikan pembinaan.
Tapi dirawat, tapi tidak cuma-cuma ditampung.
Tidak dilayani, tidak diurus, ya sama juga bohong.
Dari 215 pasien yang ada,
Di antaranya adalah pasien yang tidak memiliki keluarga.
Dan harus diurus secara penuh oleh Suhartono.
Setiap pasien rata-rata menghabiskan dana hingga 2 juta rupiah per bulannya.
Bagi keluarga yang menitipkan pasien di yayasan ini,
Tidak dikenakan biaya untuk pembinaan.
Keluarga hanya wajib memberikan iuran bulanan untuk kebutuhan makan.
Kebutuhan dana tak terduga kerap datang ketika pasien jatuh sakit.
Dan harus diobati.
Pendanaan Yayasan Jamrut Biru sejauh ini.
Berasal dari donatur dan dana pribadi keluarga Soeharto.
Di saat beras habis, uang juga udah nggak ada.
Di situlah rasa yang benar-benar luar biasa saya rasakan.
Berdua kakak saya tuh kita harus berjuang.
Entah itu kita jual apa, kita jual apa.
Bahkan motor pun kita jual, kita gade.
Nanti kita tebus atau kita beli lagi yang bekas.
Sampai kayak gitu.
Proses penyembuhan di Yayasan Jamrut Biru utamanya dilakukan.
Dengan metode pembinaan.
Para pasien kadang diberikan waktu bebas dengan hiburan tertentu.
Agar pasien bisa menikmati hidupnya di dalam panti.
Selain itu, pasien juga dilatih untuk mengingat.
Melalui komunikasi intensif yang dilakukan antara perawat dengan pasien.
Ini adalah salah satu sesi pembinaan.
Yang dilakukan di Yayasan Jamrud Biru.
Para perawat biasa menyebutnya sebagai sesi daya ingat.
Para perawat biasanya memberikan beberapa pertanyaan.
Yang sifatnya umum kepada para pasien.
Ataupun pertanyaan-pertanyaan yang sifatnya lebih kepada pribadi.
Dari pasien masing-masing.
Bagi pemerintah Kota Bekasi, keberadaan panti sosial.
Seperti Yayasan Jamrut Biru sangat membantu program pemerintah kota.
Dinas Sosial Kota Bekasi mencatat.
Hingga Januari tahun 2020 lalu, Bekasi memiliki 485 ODGJ.
Yang ditampung sementara oleh Dinas Sosial Kota Bekasi.
Mereka ditampung sementara.
Lantaran Kota Bekasi tidak memiliki fasilitas rumah sakit jiwa.
Untuk mengurus ODGJ.
Baik yang berasal dari kota Bekasi maupun dari luar kota.
Apa ya, merasa terbantu lah.
Dengan keadaan mereka.
Artinya ternyata masyarakat banyak yang peduli terhadap yang seperti begitu.
Banyak orang-orang yang di sana itu terbantu.
Dan kembali ke keluarganya, masyarakatnya.
Dengan bimbingan yang punya panti.
Yang punya yayasan, subhanallah luar biasa.
Bagaimana kita memanusiakan manusia.
Untuk kita jadi ke dia itu nggak gampang.
Momen olahraga merupakan saat yang paling ditunggu.
Oleh para pasien di Yayasan Jamrut Biru.
Tiga kali dalam seminggu.
Perawat sengaja mengeluarkan pasien dari panti secara bersamaan.
Mereka dibawa melihat dunia luar.
Agar tidak merasa terkekang.
Sesekali harus bersinggungan dengan masyarakat setempat.
Keberadaan para pasien tidak dianggap sebagai pengganggu oleh warga.
Biasa aja sih, nggak ada rasa.
Takut apa.
Cuman emang kadang kalau lagi terganggu ya terganggu mungkin.
Kalau pasien baru gitu.
Kalau lagi angot-angot gitulah gitu ya.
Namanya pasien baru.
Ya udahlah, maklumin gitu.
Udah biasa.

berada di jepang
Ratusan pasien berbaris dengan rapi.
Berjalan setidaknya hingga 3 km.
Mereka menuju sebuah lapangan.
Tempat melepas jenuh dari kehidupan di dalam panti.
Usai berbaris dan melakukan pemanasan,
Mereka dibiarkan bermain.

Para.
Pria asik bermain sepak bola.
Sementara pasien wanita.
Bersemangat memukul bola voli dari sisi lain lapangan.
Adalah Suharyono.
Adik kembar dari Suhartono.
Yang menggawangi proses pembinaan di Yayasan Jamrut Biru.
Membaur dan menjadi keluarga bersama para pasien.
Adalah tugas.
Bagaimana kita memanusiakan manusia.
Untuk kita jadi ke dia itu nggak gampang.
Kita jadi dia.
Dia jadi kita nggak mungkin.
Tapi kita jadi dia.
Bagaimana kita adaptasi dengan dia.
Dekat dengan dia.
Berbaur dengan dia.
Itu nggak gampang.
Cara gimana sih?
Bagaimana alur latar belakang dia ini nggak mungkin.
Ada yang lebihnya kasih sayang.
Dan ada kurangnya kasih sayang.
Dan ada juga.
Apa memang nggak mau diurus dianya?
Apa memang nggak ada yang ngurus dianya?
Apa memang dianya yang susah diurus?
Itu yang kita cari.
Bagaimana kita bisa beradaptasi.
Kita jadi dia.
Jadi warga dia.
Jadi saudara dia.
Jadi teman dia.
Untuk bisa berdekatan dengan dia.
Terkadang dia ngamuk.
Ya, dia nggak sadar.
Oh, dia saya ngamuk.
Dia nggak sadar.
Semua nggak sadar.
Tapi nggak sadar itu kita lihat.
Di sini kita deketin.
Kita dengan cara memberikan pengobatan.
Pria berusia 44 tahun ini.
Telah mengikuti jejak sang kakak.
Selama 20 tahun.
Untuk mengurus ODGJ.
Berbagai cerita sedih dan senang.
Telah terangkum dalam memori Suharyono.
Ada suatu kejadian.
Kakak saya mungkin udah beli TV itu.
Apa sih masalahnya?
Cuma berita kebakaran.
Kenapa kamu siram?
Ada api, Pak.
Saya disuruh ngambil air.
Ya saya siram, Pak.
Jadi kita nggak nyalahin dia.
Iya bener juga ya.
Kita TV ya.
Duka bagi kami.
Mereka lama sembuh.
Kami sedih melihat mereka seperti itu.
Tapi kalau mereka sembuh.
Suatu kita ketemu.
Sebesar gunung gitu.
Apalagi mereka yang ada keluarganya.
Bertemu dengan keluarganya.
Sampai dia bisa berkumpul dengan keluarganya.
Itu suatu luar biasa buat saya.
Proses pembinaan lain yang ada di Yayasan Jamrud Biru.
Adalah siraman rohani.
Yang dilakukan 3 kali dalam seminggu.
Para pasien dituntun untuk melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran.
Dan memanjatkan doa-doa.
Pasien juga diberikan ceramah mengenai kehidupan.
Proses pembinaan di Yayasan Jamrut Biru.
Dianggap lengkap untuk mengobati pasien.
Secara jasmani dan rohani.
Proses penyembuhan pasien di Yayasan Jamrud Biru.
Memang tidak menggunakan pendekatan medis.
Pengobatan tradisional seperti totok saraf.
Rutin diberikan kepada pasien.
Proses penotokan biasanya dilakukan langsung oleh Suhartono.
Ya, Pak Haji, ini proses totok ini sebenarnya fungsinya untuk pasien itu ke mana, Pak Haji?
Pertama relaksasi ya.
Ada relaksasi, yang kedua.
Agar yang pasien pasif itu bisa Terangsang. Terangsang.
Dia merasakan adanya tekanan, Tarikan saraf yang sebetulnya tidak. Tekanan gitu.
Saraf itu kan seperti bubur.
Sarap itu seperti bubur.
Kita harus pelan-pelan.
Jadi tidak harus serta-merta pencet sono.
Harus ada tekniknya.
Dan harus ada caranya.
Jadi tidak langsung dia harus merasa kesakitan juga.
Tapi kalau udah pada titiknya.
Dia akan merasa kesakitan.
Karena memang sarafnya itulah yang membuat Ketika kena gitu.
Terus kita kena.
Tapi kalau dia kita seperti ini.
Karena dia tidak tegang.
Dan sarafnya aman ya dia.
Dia tenang, tidur tenang.
Dan tidak ada masalah.
Bagian mana yang ditotok biasa dan pijat?
Yang paling banyak ini kita di bagian kaki sama kepala. Kepala.
Kepala dan kaki.
Tapi karena semua kan saraf di kaki.
Biasa kalau daerah sini kan.
Banyak kan saraf ini, saraf kepala nih.
Kalau sini kan lambung.
Di sini ada limpa.
Di sini ya.
Di ruas-ruas jari itu kepala ya?
Jari kepala.
Seperti di sini.
Di sini nih bagian juga.
Bagian kepala juga di sini.
Jadi ada teknik dan caranya juga.
Nggak salah satu.
Respons pasien dalam proses penotokan beragam.
Ada pasien yang berteriak.
Ini merupakan penanda saraf pasien sedang tegang.
Sementara saat pasien tidak merasakan sakit,
Ini menandakan kondisi saraf dan pikiran pasien tenang dan stabil.
Saat pasien tengah disibukkan dengan proses totok saraf,
Adalah waktu bagi Suharyono.
Membuat ramuan herbal untuk pengobatan para pasien.
Resep ramuan herbal bersifat rahasia.
Beberapa dedaunan hijau.
Diperas menggunakan air selama 1 jam.
Sesekali dalam proses pemerasan,
Suharyono melantunkan doa-doa tertentu.
Nah, kalau ramuan itu.
Intinya untuk mengeluarkan toksin-toksin.
Seperti kadarisasi obat yang sudah mereka konsumsi.
Satu, yang kedua.
Dasar dengan air kelapa ya intinya.
Ramuan itu insya Allah buat mereka lebih adem.
Menghilangkan rasa panas dalam untuk mereka yang.
Ramuan romon itu kita menggunakan sistem daun.
Ada tiga cara yang kita pakai.
Pertama sistem balur.
Tergantung bagaimana kita pasiennya yang diberikan.
Kebanyakan saya ingat.
Kebanyakan ingat apa yang saya ucapin.
Oh, kok saya sampai seperti itu gitu.
Dari beragam proses pembinaan dan pengobatan,
Tujuan didirikan Yayasan Jamrud Biru.
Adalah kesembuhan pasien.
Beberapa pasien yang masih diurus keluarga.
Saat perawat menyatakan telah sembuh.
Namun bagi mereka yang tidak memiliki.
Atau tidak ingin pulang.
Mereka difasilitasi untuk menjadi perawat di yayasan.
Pria berusia 60 tahun ini.
Telah menetap selama 5 tahun di Yayasan Jamrud Biru.
Johari dikirim ke yayasan oleh keluarga.
Karena sempat mengidap.
Aku menyadari aku ada masalah.
Gangguan, yang jelas gangguan.
Gangguan. Jadi kita setiap hari itu.
Aku sering ditanya.
Ngapain? Aku berantem.
Cuman begitu doang.
Berantem, tapi yang kita itu.
Aku nggak tahu tuh siapa.
Dan wujudnya nggak tahu.
tahunya digodain gitu aja
Pokoknya digodain.
Gitu aja. Rasanya seperti digodain. Iya, digodain kita melawan.
Sampai sekarang pun begitu.
Setelah 3 bulan mendapat perawatan dan pembinaan.
Jauhari lalu menawarkan diri untuk membantu perawat di yayasan.
Johari bertugas menyiapkan kebutuhan makan pasien.
Kegiatan ini pun menjadi salah satu bentuk terapi bagi Johari.
Lain halnya dengan Gondo Pranoto.
Pria berusia 43 tahun ini.
Baru satu bulan dinyatakan sembuh.
Gondo menderita sakit jiwa.
Karena merasa mendengar.
Bisikan.
Kini ia memutuskan untuk kembali pulang ke rumah.
Kebanyakan saya ingat.
Banyak kan ingat apa yang saya ucapin.
Kok saya sampai seperti itu gitu.
Yang istilahnya mustahil gitu.
Istri saya udah melihat gelagat saya ini.
Kok seperti bukan diri saya.
Seperti orang lain gitu kan.
Saya berbicara bahasa Cina.
Ibu saya saja joget-joget.
Saya pipis di kasur.
Gondo melakukan pengobatan sebanyak dua kali.
Di Yayasan Jamrut Biru.
Ia memasuki panti pada bulan Februari.
Dan dinyatakan sembuh satu minggu kemudian.
Berselang 6 bulan kemudian.
Penyakitnya kembali kambuh.
Gondo pun kembali menghabiskan waktu.
Bulan untuk proses penyembuhan.
Kalau saya kan memang ngamuk, Mas.
Ngamuk dalam artian membahayakan.
Jadi harus di sana gitu.
Kalau di sana mungkin bapaknya lihat.
Ada yang dirantai.
Baru saya dirantai.
ada yang nggak dirantai
Kalau yang
dia bisa berpengalaman
kalau yang dirantai
Mungkin dengan dia tertawa apa senyum itu.
Tidak membahayakan ya.
Tapi itu akan.
Sembuhnya akan lama gitu.
Otomatis kan berisik di sana.
Ya saya melawan.
Akhirnya ya ada perlawanan dari pengawas di sana.
Supaya saya bisa diem.
Gitu.
Profesi sebagai
penyakit yang terkenal
Merasa bersyukur.
Bisa sembuh melalui proses yang ia lalui.
Untuk menyatakan pasien sembuh.
Para perawat biasanya melihat perubahan.
Pola perilaku dari pasien.
Rata rata setiap bulannya,
Ada 5 hingga 7 pasien.
Yang bisa dinyatakan sembuh.
Pertama dia punya malu.
Yang kedua mandiri.
Yang ketiga dia memisahkan diri.
Jadi ukurannya itu aja gampang.
Jadi kalau dia udah punya malu.
Terus dia bisa mandiri.
Terus dia rajin.
Terus dia menyatakan dirinya sembuh.
Dan dia bicara dengan kita apa adanya.
Dan dia kelihatan secara psikologis.
Jadi tolak ukurnya seperti itu, tidak.
Pertama dia akan bersih-bersihnya lebih bersih.
Dari teman-temannya gitu.
Dan dia bisa menjaga pakaiannya.
Dan juga tidak asal-asalan.
Jadi lebih mandiri.
Ke arah mandiri fisiknya itu karena mandiri.
Setiap langkah dan tindakan dari Suhartono.
Dan para perawat memiliki makna kemanusiaan.
Yang jauh lebih dalam.
Bagi seluruh insan di Yayasan Jamrud Biru.
Tugas mereka bukan sekedar menyembuhkan orang.
Dengan gangguan jiwa.
Lebih dari itu.
Mereka adalah orang-orang yang ingin memberikan kehidupan layak.
Bagi mereka yang tidak diuntungkan oleh nasib.

Modal dikit.
Perlakukanlah orang sakit jiwa itu seperti kita memperlakukan saudara sendiri.
Enggak semuanya orang sakit jiwa tuh galak.
Memang dia galak karena halusinasinya.
Karena digodain, karena diledek.
Tapi kalau kita bisa mendekatinya dengan hati.
Mereka memang tidak mempunyai akal ya.
Bukan tidak mempunyai akal.
Akalnya tertutup ya.
Tapi dia mempunyai nurani.
Dia mempunyai naluri.
Kalau orang baik dia tahu.
Wah, ini orang baik, dia akan saat tahu kok, dia akan ngerti.
Walaupun dia di bawah alam sadar.
Jadi kembali kepada diri kita.